Nama gue Erik.
Keberadaan makhluk astral sering kali dikaitkan dengan hal-hal mistis.
Kepercayaan yang berkembang di tengah masyarakat.
Membuat berbagai fenomena supranatural sebagai hal yang dihindari.
Namun sekarang berbalik.
Perkembangan teknologi membuat fenomena ini justru dikejar.
Bermodalkan perlengkapan berbasis teknologi,
Para pemburu hantu nekat mencari bahkan berkomunikasi dengan yang tak kasat mata.
Seperti komunitas Ghost Strangers Indonesia.
Setelah terbentuk pada awal tahun 2020 lalu, Dan kita mematikan dulu.
Mereka rutin melakukan hunting keliling berbagai tempat yang dianggap angker di Indonesia.
Kalau di Indonesia ini kan identik sama yang namanya.
Dunia mistisnya ini ya orang kesurupan, indigo gitu loh.
Nah, kita coba pakai pendekatan yang sebenarnya udah banyak tapi di luar Indonesia.
Kalau di London, di Amerika, itu ini adalah hal biasa gitu loh.
Nah, gimana kalau kita masukin cara yang di luar sana ke Indonesia?
Dan jadi satu-satunya tim pemburu hantu yang menggunakan teknologi dibanding.
Ya supernatural, mistis-mistisan.
Alat yang mereka gunakan pun beragam.
Mulai dari beragam kamera foto dan video.
Lalu ada juga ghost detector yang merupakan electromagnetic field tester.
Fungsinya adalah untuk mencari gelombang atau signal elektromagnetik.
Seperti yang digunakan untuk mendeteksi energi listrik.
Mereka mengklaim sebagai satu-satunya komunitas berburu hantu berteknologi di Indonesia.
Untuk membuktikan kebenaran alat-alat tersebut,
Kami mendatangi salah satu pabrik konveksi terbengkalai di wilayah Tangerang, Banten.
Mendengar nama saya dipanggil,
Sontak membuat bulu kuduk saya dan juga rekan jurnalis Lasonga Pebro bergidik seketika.

Namun kami masih ingin memvalidasi fenomena berburu hantu dengan teknologi ini.
Dari kacamata fisikawan.
Benarkah fenomena supranatural dan teknologi dapat dijelaskan secara sains?
Kita dari kacamata sains ya.
Kita harus berpijak pada prinsip-prinsip sains.
Jadi ada semacam SOP di sains itu.
Ada suatu prinsip yang kalau dilanggar ya dikatakan sudah bukan sains lagi.
Yang pertama di sains itu adalah semua eksperimen itu harus bisa diulang.
Kalau kita membuat
Pertama proposal ya.
Definisi, misalnya definisi hantu.
Kita harus definisikan dulu secara jelas, secara tegas, berdasarkan.
Nah, ini harus berdasarkan definisi itu.
Apa-apa yang sudah diketahui, apa-apa yang sudah dibuktikan secara sains sebelumnya.
Jadi kalau kita punya bukti yang apa istilahnya.
Strict, buktinya ini apa tegas, nah baru kita bisa masuk ke science.
Keterkaitan antara hantu dan teknologi dapat ditelusuri sejak abad ke-19.
Tepatnya pada tahun 1860-an.
Banyak fotografer yang bereksperimen dengan gambar stereoskopik dan pencahayaan ganda.
Yang sering dikaitkan dengan penampakan.
Di tahun tersebut, seorang fotografer amatir Amerika bernama William Mumler.
Dikatakan menjadi yang pertama yang menangkap hantu di dalam sebuah foto.
Bahkan dalam dekade yang sama,
Universitas bergengsi seperti Cambridge dan juga Oxford.
Membentuk sebuah klub untuk mencari bukti keberadaan mereka yang tak kasat mata.
Di Indonesia sendiri, kepercayaan tentang hantu sudah ada sejak zaman dahulu kala.
Kultur kepercayaan akan mitologi melekat pada akar dan budaya.

untuk memperbaiki kekuatan dan kebudayaan
Sarana untuk membangun solidaritas, memperkokoh hubungan.
Kemasyarakatan, bagian dari sosialisasi, adaptasi dengan lingkungan.
Bagian juga dari apa namanya wujud pelaksanaan dari ya katakanlah kearifan lokal.
Atau apa pun namanya ya, bagaimana orang harus bersahabat dengan siapa pun.
Dengan makhluk-makhluk yang tidak kelihatan, dengan alam, kan seperti itu.
Jadi kalau dari kajian budaya ya itu sah-sah saja.
Terlepas dari berbagai penjelasan tadi, fenomena mistis masih menjadi primadona.
Sekalipun di tengah majunya peradaban zaman dan teknologi seperti sekarang ini.
Walaupun secara keilmuan belum bisa diverifikasi melalui eksperimen yang terukur.
Namun secara kepercayaan dan budaya, mereka tetap ada.